Kayaknya seru banget acara di dalam, sudah ada salam-salaman.
Ya kan, juga para tamu undangan juga sudah dipersilakan makan.
Nanti habis ini kita makan, tapi kita punya bintang tamu yang spesial.
Mungkin pemirsa ngeh nggak sih sama wanita cantik di sebelah saya?
Dan juga ada, saya mau manggilnya seperti panggilan kesayangan Bang Bobby ya.
Bou Butet, apa kabar?
Butet, apa kabar Bu Butet?
Bowo kayak gini. Bowo apa kabar Bowo?
Kayaknya ada modus nih jangan-jangan ya.
Enggak, emang serius masih jomblo?
Oke, ini kita mau ngobrol-ngobrol dulu nih. Kemarin kan sempat menjadi perbincangan nih.
Ya kan, di warganet ya kan, netizen pada bilangin.
Itu siapa sih wanita cantik yang di sebelahnya Kahiyang yang mendampingi?
Ternyata kita tahu nama lengkapnya adalah Shirley.
Shirley Siregar. Nah, sekarang nama marganya sama ya sama Kahiyang ya.
Persiapannya pasti nih, pengen tahu juga nih dari kemarin-kemarin kan berarti sudah tahu.
Akan mendampingi Kahiyang selama berhari-hari.
Dengan segala adat Mandailing, upacara adat Mandailing.
Dan tentunya disorot media, banyak juga tamu undangan yang datang. Ada deg-degannya nggak sih?
Kan nemenin Mbak Ayang kan pasti udah tahu kan bakal disorot gitu. Jadi deg-degan banget sebenarnya.
Oke, kalau untuk prosesnya sendiri.
Kan kalau yang menemani itu kan pasti saudara perempuan dari pihak.
Laki-laki ya. Itu proses pemilihannya kayak gimana tuh?
Kalau misalnya kita kan ada casting dulu, enggak ya?
enggak ada ya
Harus yang cantik seperti Proses pemilihan gimana?
yang cantik sepertinya nih
Kalau cantik sudah mewakili, lihat dong baunya.
Apanya ini? Kenapa bisa akhirnya Shirley yang terpilih untuk mendampingi? Kalau
Secara adat bagaimana?
Yang nggak ada, yang nyuruh Sherlyn dampingin cuman mamanya, mamanya.
karena kan sepupunya dari pembumi
Mamanya yang nunjuk itu, Sherly nanti mendampingi Ayang ya gitu.
Tapi kalau nggak salah pendamping.
Pengantin itu berarti harus wanita muda yang belum menikah, betul nggak?
Yang belum menikah.
Karena siap di
Dari semua sepupu-sepupu dan juga saudara-saudara Bobby yang belum menikah,
Ini Shirley aja atau gimana?
Ada beberapa yang belum menikah juga.
Oh, ini saya mendengarnya sepertinya ada modus ya.
Sebentar, enggak, sebentar, sebentar.
Shirley semakin ditanya semakin mundur.
Majuan dikit boleh?
Oke, ini kan berarti kan kita tahu ya bahwa
Memang langsung ditunjuk sama mamanya Bobby, ya kan, Ibu Ade Hanifah Siregar.
Nah, kalau misalnya boleh tahu juga nih.
Kalau misalnya untuk kenal sama Kahiyang sendiri.
Apakah memang sudah lama kenal atau ketika pas mau proses menikah?
Kahiyang sama Bobby baru kenalan.
Atau mungkin udah dulunya pernah main bareng atau gimana?
Enggak kan Mbak Ayang kan sebelum nikah ini kan sering juga datang ke Medan.
Main-main ke rumah.
Jadi ya jumpa di situ kenal saya kan.
Jumpa dengan Bobbynya maksudnya?
Sebentar, iya, sebentar.
Maju lagi boleh?
Jangan takut, oke.
Boleh maju dikit?
Oh, jadi Kahiyang tuh memang sering main ke Medan.
sering main ke medan
Yang sering menemani berarti.
Sering kan sering juga main ke rumah Bang Bobi.
Jadi sering jumpa gitu.
Pertama kali ketika melihat Kahiyang.
Kahiyang itu orangnya kayak gimana sih?
Ayo jangan peres.
Pertama deg-degan lah, gimana sih Mbak Ayang orangnya.
Secara dia kan putri presiden.
Gitu ya. Ya agak deg-degan. Ternyata.
Orangnya santai, humble gitu.
Jadi pun akrab lah sama Mbak Ayang gitu.
Nah, kalau Bowo sendiri saat Shirley akhirnya terpilih nih untuk mendampingi Mbak Ayang begitu,
Apakah ada ujangan tersendiri?
ada enggak tuh bowu
Nggak ada sih.
Karena memang udah akrab juga.
Oh.
Udah deh kalau gitu kita kembali dulu aja ke Nadia sama Renat yang ada di dalam.
Silakan Nadia dan juga Reinhard.
terima kasih udah